Setelah mengubah beberapa nama jalan, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengubah nama Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD, singkatannya menjadi Rumah Sehat untuk Jakarta.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Di mana terparkir kapal-kapal nelayan kecil pencari ikan dan kerang.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru,
Namun di Kepulauan Seribu, metode tanam yang dipakai adalah.
Sekarang memang total pemainnya sendiri gitu ya, produsennya sendiri ada berapa banyak dan pertumbuhannya sendiri juga seperti apa sih, Mas?
Yang ketiga mungkin masalah infrastruktur nih, ini juga sangat penting nih.
Tidak ada satupun yang meninggal tanpa bantuan oksigen.